Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Iza Mahendra.
Mengumumkan hasil rapat pleno Dewan Pimpinan Pusat.
Yang memutuskan mendukung Jokowi Maruf Amin.
Dalam rapat koordinasi nasional yang digelar di Jakarta Utara minggu kemarin.
Yusril mengatakan keputusan ini telah melalui proses musyawarah.
Dan bukan keputusan pribadi yang dibuat olehnya.
Yusril mengimbau agar para fungsionaris PBB mentaati keputusan ini.
Tapi tidak melarang bila ada yang berbeda pendapat.
Fungsionaris partai tetap diberi kebebasan untuk mendukung Prabowo Sandi secara pribadi.
Tanpa khawatir dikenakan sanksi oleh partai.
Di sisi lain, keputusan PBB mendukung Jokowi Ma'ruf.
Membuat heran adik Prabowo Subianto, Hasim Djojohadikusumo.
Kepada detik.com, Hasim mengklaim dia mengetahui alasan PBB membelot.
Namun enggan memberitahu wartawan.
Nada sumbang pun datang dari caleg dan kader.
Dia menilai Yusril salah langkah dan akan membuat PBB tenggelam.
Selain itu, dukungan PBB ke Jokowi Ma'ruf semata-mata diberikan.
Karena ada tekanan dari Yusril.
Sementara itu calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Menyatakan menghormati keputusan Partai Bulan Bintang untuk Pilpres mendatang.
Meski begitu, Sandi yakin mayoritas kader dan simpatisan PBB.
Tetap mendukung dirinya dan Prabowo.
Masyarakat bebas maupun partai bebas.
Untuk menentukan pilihannya dan kita hormati keputusan tersebut.
Namun kami yakin dengan 80 hari tersisa, aroma perubahan ini semakin terasa.
Jadi ada diskoneksi karena kemarin kami di Madura, khususnya di Pamekasan.
Teman-teman PBB di sana menyatakan dukungan.
Dan tadi juga waktu kami di Bangkalan beberapa teman-teman PBB.
Jadi ada sebuah diskoneksi antara elit dan akar rumput.
Tapi itu kita maknai sebagai satu keindahan dalam berdemokrasi.
Gelagat Partai Bulan Bintang merapat ke pasangan calon 01.
Sebenarnya sudah terlihat tatkala Yusril menerima tawaran.
Sebagai pengacara Jokowi Maruf Amin November 2018 silam. Tim Liputan CNN Indonesia. Untuk menyaksikan